Tempat ini jauh lebih sibuk dari biasanya sebagai salah satu tempat penyembelihan kurban Idul Adha.
Di Arab Saudi. Lebih dari 500 pekerja memproses hewan kurban. Tahun ini setidaknya ada lebih
Dari 600 hewan kurban yang akan disembelih. Ini adalah kambing yang siap disembelih dan
Sudah dipesan oleh pembeli melalui aplikasi. Di Arab Saudi, salah satu cara apabila seseorang
Ingin berkorban, maka ia bisa membeli hewan kurban melalui aplikasi. Seekor kambing seharga
Saudi Real atau setara Rp3.300.000. Wait. Nah, ini adalah kambing yang sudah divaksinasi.
Dan sudah diperiksa kondisinya oleh dokter profesional mulai dari mata, kuku, kulit, daging.
Yang artinya siap untuk disembelih di Idul Adha. Di tempat penyembelihan ini,
Kami tidak diperkenankan merekam proses penyembelihan. Namun Taufik Al-Ghamdi, Ketua Penasihat Media
Adahi menjelaskan penyembelih di tempat ini adalah penyembelih yang memenuhi syariat Islam dan disebut.
Syariati dan diawasi ratusan kamera pengawas. بعد أن يتم الذبح تعلق بهذه.
بعد كده يجي الأطباء البيطريين يكشفون عليها الأجزاء الداخلية.
بعد ما يكشف الأجزاء الداخلية، أي إذا كانت سليمة يستمر.
وإذا كان فيها إشكالية أو شيء من الناحية الصحية فهي تتلف في السير الأسفل. بعد كده تنتقل لمرحلة الغسيل.
Setelah disembelih, kambing dibersihkan, digantung, dan disterilisasi. Bahkan setelah dibersihkan, suhu
Kambing tetap diperhatikan. Sebagian kambing yang sudah disembelih disimpan di dalam pendingin ruangan.
Sebagian besar hasil sembelih disalurkan ke mustahik atau orang yang membutuhkan. Selain untuk hewan
Kurban, binatang sembelihan di tempat ini bisa diperuntukkan akikah, fidyah, dan
Sodakoh. Vina Nabilah, Mekah, Arab Saudi.